Komisi Pemberantasan Korupsi memenuhi panggilan Ombudsman Republik Indonesia.
Di Gedung Ombudsman Republik Indonesia atau Gedung Ori, Jakarta, Jumat sore.
Pertemuan ini dilakukan untuk menjelaskan kasus dugaan pelanggaran administrasi.
Dalam penanganan tahanan KPK Idrus Marham yang ditemukan berada di luar tahanan.
Komisi Pemberantasan Korupsi memenuhi panggilan Ombudsman Republik Indonesia.
Di Gedung Ombudsman RI atau Gedung Ori Jakarta pada Jumat kemarin.
Kepala Bagian Pemberitaan dan Publikasi KPK Yuyu Andriati menjelaskan,
KPK telah melakukan klarifikasi kepada Ombudsman mengenai kasus dugaan pelanggaran.
Setelah diketahui adanya tahanan KPK Idrus Marham yang pelesiran.
Hingga saat ini Yuyu mengakui pihaknya masih mengumpulkan barang bukti.
Dan meminta keterangan dari petugas yang diduga melakukan pelanggaran.
Hari ini memang ada pertemuan dengan Ombudsman, ada petugas rutan.
Dan juga tadi sore ada Direktorat Pengawas Internal yang dimintai klarifikasi.
Oleh Ombudsman terkait dengan rutan KPK, terutama yang berkaitan dengan kemarin.
Peristiwa tahanan IM. Jadi kami hari ini telah menjelaskan bagaimana SOP.
Dan kemudian juga penanganan tahanan di Rutan KPK.
Sementara itu menanggapi adanya pemberitaan Ombudsman Jakarta Raya yang menggelar konferensi pers.
Mengenai Idrus Marham, tahanan KPK yang berkeliaran bebas tanpa mengenakan rompi tahanan.
Dan borgol Direktur Jenderal Pemasyarakatan saat ditemui di Kabupaten Tangerang, Banten.
Mengatakan tahanan tersebut bukan warga binaannya dan menegaskan Idrus Marham sepenuhnya tahanan KPK.
Bukan di kami, bukan di kami, bukan tahanan di kami.
Oh, berarti emang tanggung jawab KPK.
Iya, bukan tahanan di kami.
Nggak ada pengawalan dari.
Tidak, tidak, kecuali di lapas dan di rutan itu ada pengawalan dari kami dan ada pengawalan dari polisi.
Itu SOP-nya seperti itu.
Sebelumnya diinformasikan oleh Ombudsman Jakarta Raya, tahanan KPK Idrus Marham ditemukan sedang berkeliaran bebas di Gedung Citadines, Jakarta.
KPK menyesalkan pernyataan tersebut karena Idrus Marham sedang menjalani pengobatan di Rumah Sakit MMC Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ombudsman menduga terdapat maladministrasi saat KPK mengawal Idrus Marham keluar tahanan untuk berobat.
KPK membantah dugaan ini dan mengatakan Ombudsman terburu-buru.
Pemeriksaan juga terus dilakukan Ombudsman untuk memastikan dugaan ini.
Kita bahas malam ini bersama para narasumber.
Sudah ada Pak Teguh P. Nugroho, Kepala Perwakilan Ombudsman Jakarta.
Pak Teguh, selamat malam, terima kasih.
Sudah hadir dan juga ada Mas Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Mas Fikar, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan kami akan masih terus mencoba menghubungi Febri Diansyah.
Juru bicara KPK melalui sambungan telepon, masih belum terhubung sekarang, tapi masih akan kita coba.
Pak Teguh, terakhir sudah ada dari pihak KPK yang datang ke Ombudsman.
Apa saja yang digali dan apakah sudah jelas duduk permasalahannya?
Jadi kami memang memanggil rekan rekan KPK hari kemarin itu terkait dengan dugaan maladministrasi.
Yang dilakukan oleh rutan KPK terkait dengan penanganan saudara IM.
Jadi pemanggilan itu kami lakukan pada hari Jumat kemarin yang dilakukan pada pagi hari.
Itu ke pihak rutan.
Itu yang kami panggil itu ada tiga orang.
Itu berarti siapa saja karutan?
Karutannya tidak bisa hadir.
Tapi dari pihak rutan itu ada tiga orang.
Dua dari Rutan, satu itu dari Brimob ya.
Yang pengawalan dari polisinya.
Terus yang kedua itu dari Biro Umum.
Yang bagian pengawalan tahanan.
Dan yang terakhir itu pemanggilan dan pemeriksaan kami lakukan kepada Direktur Pengawas Internal KPK.
Sudahkah jelas semuanya terkait karena dikatakan oleh KPK?
Ombudsman terburu-buru, belum melakukan konfirmasi bahwa ceritanya begini. Gitu.
Itu sebetulnya sudah kami konfirmasi semua, Mbak ya.
Jadi berdasarkan temuan kami di lapangan, kami konfrontir dengan rekan-rekan yang kami periksa kemarin.
Jadi bukan koordinasi ini.
Kami melakukan pemeriksaan sesuai dengan kewenangan yang dimiliki oleh Ombudsman.
Jadi ombudsman itu berhak untuk melakukan pemeriksaan terkait dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh instansi Lembaga lain itu. lembaga lain.
Jadi ini bukan koordinasi tapi pemanggilan, pemeriksaan, proses pemeriksaan.
Dalam proses pemeriksaan di rutan dengan pihak rutan KPK itu kami menemukan beberapa hal ya terkait dengan itu.
Pertama bahwa memang rutan KPK itu memberikan izin.
Izin berobat, sebetulnya bukan dokter KPK, Pengadilan Tinggi memberikan izin berobat kepada saudara IM.
Dan izinnya itu hanya satu, izin untuk berobat, tidak izin untuk yang lain-lain.
Itu perlu dicatat. Pertama, izinnya hanya untuk izin berobat, tidak untuk yang lain-lain.
Terus kedua yaitu terkait dengan
Tahanan itu. Bon tahanan itu kan itu ada rentang waktunya itu dari jam 9 sampai jam 5 sore.
Jam 5 sore, memang di situ. Nah, tapi kemudian ketika kami konfrontir, kami melihat bahwa pertama itu temuan kami itu sepenuhnya terbukti.
Bahwa ada izin selain ada aktivitas selain berobat.
Ada aktivitas lain selain berobat. Jadi begini, saudara Idrus IM ini kan kemudian mendaftar untuk perawatan gigi itu pada pukul 8.30.
Kemudian dibawa oleh rekan-rekan rutan KPK pada pukul 11 ke MMC dan kemudian selesai melakukan perawatan pukul 11.15.
Nah, seharusnya setelah selesai melakukan perawatan kesehatan itu kembali lagi ke rutan KPK, tidak melakukan kegiatan lain.
Ketika asisten kami melakukan apa, menangkap dia, mengambil video itu pukul 12.
Masih berada di luar ya?
Masih berada di luar dan tanpa rompi, tanpa borgol.
Dan kemudian ya kami asumsikan mungkin baru habis selesai Jumatan.
Jadi tidak diborgol, tidak diberikan rompi begitu.
Tapi ketika teman teman asisten ini kembali ke saya mengirimkan beberapa orang asisten kembali untuk turun dan melakukan pengawasan.
Mengambil gambar kembali supaya lebih jelas.
Dan itu pukul 2.
Ada jeda yang cukup panjang.
Ya, 14.39 itu yang bersangkutan masih ada di tempat.
Kemudian didampingi oleh dua orang.
Dua orang itu siapa, Pak?
Nah, itu yang kemudian kami konfrontasi kemarin ya.
Dua orang itu ternyata itu penasehat hukum.
Dan kami tidak melihat di situ ada pengawalan yang dilakukan oleh pihak KPK.
Padahal izinnya cuma jelas cuma satu, izin berobat.
Tidak boleh kemudian izin bertemu dengan penasihat hukum.
Karena itu berbeda lagi ya.
Karena berbeda lagi.
Dan yang berikutnya juga.
Kemudian saudara IM ini melakukan komunikasi via telepon.
Sesuatu yang sudah jelas dilarang di dalam peraturan.
Baik peraturan KPK terkait dengan pengawalan tahanan maupun di peraturan Kemenhukam terkait dengan tahanan.
Nah, itu yang sebetulnya kami khawatirkan.
Pertama, kalau dia menghubungi penasihat hukum, sebetulnya sekarang kan di sedang banding.
Dalam proses banding kan sebetulnya dia bisa menyampaikan hal hal yang dibutuhkan oleh penasihat hukumnya untuk menggugurkan apa.
Menggugurkan tuntutan dari pihak KPK sebetulnya kan.
Terus yang kedua, dengan melakukan komunikasi via telepon, dia juga bisa menghubungi pihak pihak lain.
Misalkan menghilangkan barang bukti atau yang lainnya.
Jadi sebetulnya itu mempersulit bagi KPK sendiri ketika melakukan perlawanan banding terhadap banding yang dilakukan oleh saudara IM ini.
Oke, baik, baik. Saya potong dulu di situ.
Kita sekarang jeda dulu sambil menunggu komunikasi kami yang kami terus lakukan kepada jurubicara KPK.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih terus menghubungi juru bicara KPK untuk melengkapi konfirmasi dan dialog pada malam hari ini.
Tapi kami masih belum berhasil.
Saya ke Mas Fikar dulu.
Mas Fikar, kalau misalnya melihat kasus yang ini.
Anda melihatnya ini malah, kalau menurut Anda kita masih belum bisa mengonfirmasi SOP yang sebenarnya dimiliki oleh KPK ya.
Kita masih menunggu konfirmasi itu.
Tapi kalau misalnya mendapatkan informasi dari Pak Teguh selama segmen awal tadi, apa
Apa yang dapat Anda simpulkan?
Kalau Pak Teguh kan jelas, ombudsman itu kan ranahnya maladministrasi.
Dari perspektif administratif, benar.
Meskipun waktunya umpamanya jam berapa tadi? Jam 9 sampai jam.
Iya kan, jam
Padahal berobatnya, izinnya cuma berobat, berobatnya sudah selesai jam 12.
Nah, mestinya yang masuk secara administratif mestinya yang dikembalikan.
Izinnya hanya berobat.
Nah, rentang waktu itu kan karena umpamanya digantungkan pada perkembangan pemeriksaan kesehatannya umpamanya.
Sangat mungkin tidak bisa 1-2 jam gitu kan.
Tapi ternyata kan udah selesai begitu kan.
Jadi dari perspektif administratif itu mahal, pasti mahal administratif. Gitu.
Karena sudah menyalahi izin ya.
Terkait izin berobat di sini.
Sekalipun dari waktu tidak ya?
Dari waktu tidak, tapi izin berobatnya.
Nah, dari perspektif hukum mungkin belum bisa disebut sebagai melanggar hukum.
Meskipun apa namanya tidak sesuai dengan peruntukannya gitu.
Artinya ada izinnya itu soalnya kan.
Ada izin keluarnya.
Ada izin keluarnya.
Izin keluarnya.
Cuma peruntukannya itu ya mestinya dikembalikan tapi nggak dikembalikan. Gitu.
Nah, tapi kalau misalnya KPK saya lihat di beberapa pernyataan juga mengatakan.
Jadi kalau misalnya tidak diborgol, tidak menggunakan rompi karena setelah sholat Jumat.
Kemudian ada menggunakan telepon genggam.
Tapi itu hanya sebentar dan kemudian sudah diambil oleh asistennya atau ajudannya atau mungkin.
Saya kira nggak bisa jadi alasan seperti itu.
Kalau SOP-nya memang ada sebenarnya kan setelah pemeriksaan selesai.
Misalnya kembali dia menjadi tahanan gitu.
Meskipun oke lah sampai jam 5, tapi mestinya juga pakai jas gitu.
Pakai jas apa rompi merah gitu ya.
Mestinya seperti itu gitu.
Kemudian soal tahanan keluar berobat tapi kemudian melakukan aktivitas lain ini kan sepertinya bukan hanya ini saja ya, Mas Fikar ya?
Ini udah berkali-kali kasusnya ya.
Dulu kita tahu ada yang namanya Pak siapa itu yang pajak itu.
Juga ketangkap sedang makan-makan. Ya.
Maksud saya ketangkap kamera. Ya.
Kemudian jadi ribut, ternyata dia sudah 90.
kalau tidak salah sembilan puluh delapan tahun
98 kali keluar tahanan bolak-balik ya dengan ini.
Sebenarnya yang kedua, yang terakhir itu adalah Pak Setia Novanto.
Iya, yang rame juga itu.
Tidak hanya di warung Padang Gatot Subroto, tapi belakangan di toko bangunan.
Iya kan, jalan-jalan di toko bangunan.
Ini artinya kalau menurut saya ada sesuatu yang harus diperbaiki di dalam pengelolaan lapas gitu.
Saya bilang kalau ini tanggung jawabnya lapas secara keseluruhan, ada persoalan mental gitu.
Mental petugas gitu.
Karena diperbaiki, ditambah lapasnya, tetap aja kalau cara penjagaannya seperti itu.
Atau misalnya ini ada soal persepsi misalnya.
Jadi persepsinya yang dilihat hanya waktunya.
Toh juga jangan-jangan ada persepsi begini, yang dilihat hanya waktunya.
Toh juga tahanan dikembalikan sebelum pukul 17 begitu misalnya, Pak Teguh.
Ya, perspektifnya kan bisa begitu.
Tapi kan yang jelas kami melihatnya.
Dari sisi izin yang dikeluarkan oleh pengadilan itu hanya untuk berobat.
Hanya untuk berobat.
Kenapa izin itu hanya diberikan untuk berobat, tidak untuk yang lain?
Pasti pengadilan sudah mempertimbangkan hal tersebut.
Dikhawatirkan bahwa yang bersangkutan misalkan mendapatkan hak hak lain.
Misalkan bertemu dengan keluarga, bertemu dengan pengacara, penasehat hukum.
Toh juga sudah diatur ya di hari lain bisa kunjungan keluarga gitu ya.
Nah, kami menemukan misalkan ternyata yang bersangkutan juga bertemu dengan keluarganya di situ kan.
Nah, ini yang dan terus kami lihat juga.
Memang ya itu terkait dengan ada kelemahan terkait dari sisi pengawalan.
Ternyata Saya ingin mengonfirmasi.
Pada Anda mengatakan pukul 12.39 hingga 14 sekian.
empat belas dua puluh delapan ketika teman teman ombudsman masih berada di sana
Ada dua orang lawyer tapi tidak ada pengawal.
Tidak terlihat di situ.
tidak terlihat ada pengawal
Tidak ada terlihat pengawal yang sejak awal mendampingi.
Jadi memang kami lihat ini ada kelemahan juga.
Memang ada SOP-nya ya.
Bahwa pengawalan yang dilakukan ketika kami konfrontasi ke rekan rekan dari pengawalan KPK.
Itu dalam proses pemeriksaan itu diketahui bahwa pengawalan hanya dilakukan oleh satu orang.
Hah? Satu orang?
Ini kan sebetulnya juga sangat mengkhawatirkan.
Karena bagaimanapun pengawal ini kan juga manusia.
Ketika dia butuh ke toilet misalkan, dia butuh atau ke yang lain gitu ya.
Urusan-urusan yang lain, dia tidak mungkin menangani tahanan ini seorang diri.
Berarti kemudian bisa dititipkan mungkin kepada.
Lawyernya atau siapa?
Nah, ini juga menurut kami ya maladministrasi kan ini bisa dua.
Pertama karena perilaku manusianya.
Yang kedua karena sistemnya juga.
Nah, itu yang kemudian biasanya kalau kami di Ombudsman itu ketika kami sudah menemukan maladministrasi.
Nanti tindakan korektifnya adalah perbaikan di dua level itu.
Baik di manusianya maupun di sistemnya. Sistemnya, oke.
Lalu untuk kasus ini dikategorikan ke yang mana?
Dan kapan kesimpulan itu akan diambil?
Nanti sebentar ya, nanti setelah jeda saya akan kembali mempertanyakan hal ini kepada Mas Fikar juga.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kesimpulannya kapan sih masih mau periksa?
Kami masih membahas soal dugaan maladministrasi yang dilakukan KPK saat mengawal Idrus Marham keluar dari tahanan untuk berobat.
Pak Teguh, kalau misalnya tadi Anda mengatakan ada dugaan yang terkait dengan sistem atau terkait dengan orang.
Soal ini apakah sudah ada kesimpulan?
Sebetulnya kami sekarang masih dalam tahap pemeriksaan, Mbak ya.
Nanti hari Rabu itu kami akan paparkan semuanya.
Baik temuan kaminya, dugaan maladministrasinya, juga tindakan korektifnya.
Apa yang harus dilakukan oleh KPK nantinya begitu.
Sesuai dengan undang undang, tindakan korektif itu harus dijalankan oleh KPK.
Pada saat kasus-kasus sebelumnya, misalnya soal Gayus, kemudian Setia Novanto yang tadi disampaikan Mas Vito.
apakah juga ada kesimpulan
Apakah juga dilakukan metode yang sama?
Pemeriksaan, pemanggilan dari ombudsman misalnya.
Kan video itu kan diambil oleh orang lain gitu ya.
Dapat ada laporan masyarakat.
Nah, itu kemudian itu ditindaklanjuti oleh Ombudsman Pusat itu, Mbak.
Tindakan untuk tindakan yang lain.
Sebetulnya kami hanya berada di wilayah Jakarta Raya.
Nah, untuk yang kasus-kasus yang lain.
Sebetulnya kan sekarang Setia Novanto ini masuk ke wilayah pengawasan Jakarta Raya.
Masuk ke yang Gunung Sindur itu.
Kami akan pastikan itu tidak akan terjadi.
Jadi memang bulan ini.
Kami sibuk melakukan asistensi dan pengawasan terhadap rutan-rutan yang berada di wilayah Jakarta Raya.
Misalkan saja kami sudah melakukan sidak dan pemeriksaan terhadap LP Cipinang.
Karena itu di sana banyak temuan kami juga.
Di Lapas Bekasi, Lapas Cikarang, dan yang kemarin itu temuan kami di Rutan Depok.
Termasuk di LP Cibinong juga.
Jadi dalam waktu satu bulan ini kami melakukan sidak dan melakukan asistensi terhadap rekan-rekan di rutan dan lapas itu.
Nah, harapan kami itu peristiwa ini tidak terjadi.
Tadinya harapan kami ekspektasi.
Ekspektasi kami agak lebih tinggi kepada rutan KPK.
Karena rutan KPK ini kan berbeda standarnya seharusnya.
Dengan dari rutan-rutan biasa.
Ketika kami sibuk melakukan asistensi dan pembinaan kepada rekan rekan di rutan dan lapas yang dipegang oleh Kumham begitu.
Harapannya tadinya ini bisa mengambil contoh dari rutan KPK.
Tapi ternyata temuan kami menyatakan bahwa rutan KPK itu kami duga tidak berbeda dengan rutan-rutan.
Bukan karena kemarin Ombudsman sempat ditolak masuk ke rutan KPK untuk sidak.
Itu sebetulnya bagian dari pengawasan yang ingin kami lakukan.
Jadi kami ingin membuktikan bahwa rutan KPK ini bisa lebih baik dibandingkan rutan lain.
Karena itu kan sebetulnya kenapa kami melakukan sidak ke sana.
Kami ingin membuktikan bahwa ada rutan yang bisa lebih baik daripada rutan lainnya.
Tapi ternyata kami kan waktu itu ditolak dan harus menunggu 4 jam dulu.
Nah, itu ya sudah.
Akhirnya belum jadi kan?
Akhirnya sudah menjadi sidak kan belum jadi kan?
Ya akhirnya kami membatalkan.
Karena prinsip sidak itu kan harus ada ya seperti OTT lah.
Karena ya harus ke ketidaksiapannya itu yang harus dilihatkan.
Apakah dalam kondisi tidak siap ketika disidak, itu kondisinya betul betul seperti itu.
Tapi ketika kami harus menunggu 4 jam ya sudah.
Tapi ini bukan masalah itu.
Bukan gara-gara kemudian kami ditolak 4 jam kemudian kami khusus mengincar rutan KPK. Tidak.
KPK gitu sekarang. Oke.
Mas Fikar, kalau misalnya Anda lihat sekarang, karena sebelumnya saya ingat sekali tahun dua.
Tahun lalu ya.
Tahun lalu itu sempat ada wacana ombudsman juga diberikan keleluasaan atau untuk menindak gitu kalau tidak salah.
Dan supaya jadi ombudsman penindakan untuk maladministrasi khusus, KPK untuk soal korupsi dan lain sebagainya.
Kalau misalnya Anda lihat ini perlu ditajamkan lagi soal ini atau bagaimana?
Saya kemarin ikut membahas ada rancangan undang-undang peran serta masyarakat.
Saya masih masukkan soal pemidanaan, siapa yang harus pidana.
Ini yang akan banyak berperan tuh memang ombudsman.
Semua lembaga publik ya yang menyelenggarakan pelayanan.
Seluruh pelayanan publik.
Itu ranahnya ombudsman gitu.
Itu pasti ini.
Dan di dalam rancangan undang undang itu kan ada tiga subyek hukum.
Ada masyarakat yang berperan serta, ada badan publik.
Nah, sekarang siapa yang bisa dikenakan pidana?
Itu kemarin saya diskusinya tentang itu.
Kalau masyarakat itu menjadi tidak relevan kalau dia dikenakan sanksi di undang undang itu.
Undang undang itu justru memotivasi masyarakat berperan serta.
Karena turunan dari kedaulatan rakyat, kemudian hak dan kebebasan berpendapat, terus peran serta bawahnya.
Saya bilang nggak relevan kalau masyarakat.
Kalaupun masyarakat itu ketika dia berperan serta melanggar hukum, maka ada banyak undang-undang yang bisa digunakan untuk ITE, Itu ya. KIP dan pidana dan sebagainya gitu.
Nah, badan publik.
Badan publik belum ada putusan yang menyamakan bahwa badan publik itu sama dengan korporasi.
Kalau korporasi kan memang sudah menjadi subyek pidana kan.
Cuma walaupun hukumannya cuma denda.
Saya bilang memang tidak realistis juga menempatkan badan publiknya sebagai subyek pidana.
Tapi yang cocok memang pejabat badan publiknya yang bisa menjadi subyek pidananya.
Karena dia bertanggung jawab terhadap lancar tidaknya peran serta masyarakat itu.
Bahkan di dalam RUU itu dia diberi wewenang juga untuk menolak peran serta.
Kalau melanggar A, B, C dan sebagainya gitu.
Ada syarat-syaratnya gitu.
Nah, maksud saya ini apa? Kalau melihat rancangannya, peranan ombudsman itu akan menjadi besar, Lebih kuat gitu. Lebih kuat ya?
Karena diberi dasar lagi gitu, diberi dasar lagi ketika dia mengawasi sejauh mana pelayanan publik dilaksanakan oleh badan-badan publik ini.
Bagaimanapun kan nanti kalau misalnya hari Rabu.
Kemudian disampaikan gitu kan.
Kalau misalnya saya melihat gelagatnya ini kan berarti kan dugaan itu mungkin ada.
Sekalipun tentu pasti ada penolakan.
Bagaimana kemudian harus disikapi ini, Mas Fikar?
Gini, kan tadi kembali ke ini.
Kemungkinannya kan dua.
Karena orang kembali pasti akan melihat ini dua lembaga.
Kayak saling overshadow satu sama lain.
Pasti akan dilihat seperti itu kan.
Tidak ada lembaga yang super kalau menurut saya.
Dia besar sendiri dan tidak bisa tersentuh oleh sistem yang lain.
Artinya akan jadi tirani dia kan gitu.
KPK sekalipun mestinya ya bisa dikontrol.
Ya terutama dalam Ini adalah salah satu fungsi.
Salah satunya adalah dalam aspek pelayanan publik ini tadi.
Nanti harus benar benar dilihat.
Apakah ini kesalahannya terletak pada manusia gitu ya?
Atau pada sistem. Sistemnya. Gitu.
Kalau tadi dengar KPK.
Seolah olah kan melarikan ke sistem.
Nah, apakah KPK sudah punya SOP?
Kan juga begini.
Ini kan tahanan bukan tahanan KPK sebenarnya.
Tahanan pengadilan tinggi kalau nggak salah.
Karena dia statusnya banding.
Meskipun yang bertanggung jawab KPK.
Karena perkaranya kepada KPK gitu.
Nah, tapi tetap saja gitu.
Mestinya secara sistemik ada sistem yang mengatur secara ketat.
Karena KPK ini menjadi ini kan.
Menjadi lembaga yang bisa menjadi contoh bagi lembaga lain sebenarnya.
Dari sudut yang lain ya.
Walaupun umpamanya ya tidak mustahil.
Dalam pekerjaan yang mikro mikro juga banyak juga yang.
Maladministrasi atau apa gitu.
Karena KPK juga isinya manusia.
Pak Teguh, nanti artinya berupa rekomendasi atau apa?
Jadi kalau dalam pemeriksaan awal dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh perwakilan.
Itu kami bentuknya laporan hasil akhir pemeriksaan.
Nah, dalam laporan hasil pemeriksaan itu.
Tindakannya apa bentuk itu sarannya adalah tindakan korektif.
Itu rincian apa yang harus dilakukan oleh si lembaga terlapor.
Nah, kalau si lembaga terlapor ini tidak bersedia melaksanakan.
Nah, itu nanti kami naikkan menjadi rekomendasi.
Kalau rekomendasi ini wajib ditindaklanjuti.
Rekomendasi wajib ditindaklanjuti.
Artinya saya ingin mengonfirmasi terakhir saja untuk Anda.
Apakah kemudian akan mencabut pernyataan sebelumnya?
Dikatakan terlalu awal, terlalu terburu-buru atau tidak?
Kami sudah melakukan semua pemeriksaan secara profesional.
Pertama ada konfirmasi ke pihak rutan.
Ada konfirmasi kepada pihak MMC.
Kami melakukan pemeriksaan pemerintahan keterangan.
Kepada pihak-pihak terkait, dalam hari ini pihak rutan, pihak pengawal.
Dan pihak pengawas internal.
Jadi itu tidak terburu-buru, sudah berdasarkan pemantauan langsung di lapangan.
Dan bukti buktinya sudah sahih.
Kami tunggu hari Rabu.
Pak Teguh, terima kasih banyak.
Mas Fikar terima kasih banyak.
Dan sekali lagi kami sampaikan, kami sudah berusaha menghubungi juru bicara KPK Febri Diansyah.
Untuk bergabung pada malam hari ini.
Tapi masih belum bisa.
Mungkin saja ini terkait dengan konferensi pers yang dilakukan KPK baru-baru saja.
Kami segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Prime News.